Dan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memperkirakan cuaca ekstrim di sejumlah wilayah di tanah air terjadi saat peralihan dari musim kemarau ke hujan atau pancaroba pada sekitar Oktober hingga November 2020.
Kita bahas langsung bergabung bersama saya Deputi Bidang Meteorologi BMKG Guswanto. Pak Guswanto, selamat petang.
Selamat petang, Puspa.
Pak Guswanto, sejumlah wilayah Jakarta kemarin hampir lumpuh karena hujan lebat yang terjadi, kemudian dampaknya adalah banjir.
Bagaimana BMKG melihat potensi hujan lebat dalam beberapa hari, beberapa pekan ke depan?
Jadi BMKG memandang kondisi akhir-akhir ini, sebenarnya BMKG sudah merilis tanggal 2 sampai dengan tanggal 8 ini di beberapa wilayah di Indonesia terjadi peningkatan aktivitas fenomena cuaca ekstrim.
Artinya bahwa cuaca ekstrim seperti apa yang muncul, yaitu hujan lebat.
Misalkan kemarin tanggal 3 kita melihat bahwa Atang Sanjaya yang dicatat tanggal 4 ya, artinya hujan tanggal 3 sampai tanggal 4 itu dicatat tanggal 4 pagi, itu memang terjadi di Atang Sanjaya itu sampai menjadi 100.
Kemudian kemarin kita catat lagi pada tanggal 4, kita catat tanggal 5 pagi, itu terjadi hujan di Malikussaleh, itu sampai 106, 170.
Nah, inilah beberapa fenomena yang perlu kita pahami.
Dan kita lihat juga sebenarnya Indonesia pada saat ini telah memasuki musim penghujan tahun 2022.
Khusus untuk DKI Jakarta itu akan masuk di bulan ini, Oktober.
Dan kemudian perakiraan curah hujan itu sendiri akan meningkat dan mencapai puncaknya rata-rata pada
Desember 2022 atau Januari di 2022.
Ini beberapa daerah kita lihat.
Kemudian perlu dipahami juga bahwa curah hujan ini tidak mengalami peningkatan itu tidak sama untuk setiap daerah.
Jadi mereka terbagi secara ruang dan waktu tergantung daripada dinamika atmosfer yang ada.
Kemudian di samping dinamika atmosfer itu ada pula faktor lokal yang cukup mempengaruhinya.
Yang bisa disampaikan tentang fenomena cuaca ekstrim belakangan ini.
Baik, Pak Guswanto, tadi kita melihat pantauan dari citra satelit produk Himawari.
Di Indonesia bagian barat dan juga tengah ini nampaknya merata begitu warna oranye hingga ke merah.
Adakah wilayah yang kemudian patut diwaspadai dengan kemunculan awan cumulonimbus yang mungkin bisa berdampak badai dan sebagainya?
Baik, secara umum kalau pada sore hari ini kita melihat.
Kita memiliki pemantauan ya, bahwa untuk citra satelit itu hanya berjalan kita update setiap 10 menit sekali.
Artinya perubahannya sangat cepat.
Warna yang tadi disebutkan oleh Puspa, ada warna merah, ada warna hijau.
Itu merupakan refleksi daripada DBZ.
Di mana nanti merefleksikan suhu.
Semakin merah itu minus.
Artinya semakin potensi untuk terjadinya hujan semakin besar.
Nah, kalau kita lihat pada saat ini.
Untuk kondisi 5 Oktober.
Sebenarnya itu wilayah yang perlu diwaspadai yaitu di Lampung dan Papua.
Sedangkan untuk nanti Oktober.
Jadi dari citra satelit, kemudian kita ada radar, ada modeling.
Kita olah juga dari modeling untuk perakiraan satu hari ke depan.
Itu dengan probabilistik.
Kita juga melihat di sana.
Dan potensi curah hujan di atas 50 mm.
Itu terdapat di wilayah Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Bali, dan Papua.
Untuk tanggal 6 Oktober.
Sedangkan untuk tanggal 7 Oktober itu masih terjadi di Kalimantan Barat.
Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Bali, dan Papua.
Nah, sedangkan ini dari potensi perakiraan hujan ekstrim.
Namun kalau kita
Perdalam lagi dengan menggunakan perakiraan berbasis dampak.
Karena tidak hanya cuaca ekstrim hujan lebat yang bisa menimbulkan bencana hidrometeorologi.
Tapi ada juga hujannya itu kategori sedang.
Namun dapat menimbulkan bencana hidrometeorologi.
Nah, berdasarkan peta berbasis dampak yang posisi siaga dari hujan lebat,
Itu yang perlu diwaspadai untuk tanggal 5 sampai 6 itu ada di Aceh, DKI Jakarta,
Jawa Barat, Banten, Kalimantan Barat.
Nah, inilah yang perlu kita lihat bahwa tidak semua fenomena cuaca yang ekstrim lebat.
Itu selalu menghasilkan bencana hidrometeorologi yang hebat.
Karena terkadang hanya cukup sedang, tapi kondisi lingkungannya tidak baik.
Maka dia bisa menjadi bencana hidrometeorologi seperti tanah longsor.
Banjir dan seterusnya.
Kira-kira demikian, Puspa.
Baik, Pak Guswanto, berbicara soal fenomena hujan ekstrim.
Ada beberapa kejadian alam yang mungkin terjadi di saat hujan ekstrim, di antaranya hujan es.
Fenomena ini mungkin kembali terjadi di tengah masa peralihan ini?
Untuk fenomena hujan es biasanya terjadi pada masa-masa peralihan juga bisa terjadi.
Dari musim kemarau musim hujan atau sebaliknya.
Biasanya begini Puspa, kalau kita melihat ketinggiannya itu adalah kurang dari 5.000 feet.
Tapi dia memiliki suhu yang tadi disampaikan oleh Puspa yang DBZ tadi.
Itu rata-rata kalau kita lihat statistik itu minus 70 ya.
Itu butiran es akan jatuh ke bawah, itu masih sampai di permukaan bumi.
Masih berbentuk es, jadi tidak berupa air.
Nah, inilah yang perlu kita lihat. Ini juga tergantung daripada efek daripada angin.
Apabila dia jatuh pada dari ketinggian 5.000 feet, kemudian kecepatan anginnya cukup tinggi.
Maka dia tidak akan sampai.
Jadi suhunya juga diperhatikan, yaitu suhu minus 64 rata-rata.
64 derajat Celcius. Itu yang biasanya kami statistikan.
Jadi potensi itu masih ada.
Baik, dari laporan BMKG, Pak Guswanto, BMKG juga mengimbau masyarakat untuk mewaspadai potensi tadi.
Terjadinya bencana banjir, tanah longsor di saat musim hujan.
Kemudian wilayah mana yang patut diwaspadai, bagaimana koordinasinya dengan PVMBG, dengan BPBD?
Dan juga lembaga terkait untuk meminimalisir korban jiwa?
Baik. Yang perlu diwaspadai tadi sudah saya sebutkan ya, memang untuk tanggal 4 sampai 10 Oktober ke depan.
Itu kita lihat ada beberapa wilayah yaitu intensitas sedang lebat masih cukup dominan di beberapa wilayah di Sumatera, Kalimantan, Bali, dan Jawa Nusa Tenggara.
Itu kita lihat, kita bagi-bagi di sini.
Namun yang perlu kita waspadai.
Untuk tanggal 6 itu akan terjadi di Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Bali, dan Papua.
Sedangkan untuk tanggal 7 itu terjadi di Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat, Kalimantan Timur, Kalimantan Utara, Bali, dan Papua.
Masih agak sama ya.
Nah, kemudian bagaimana koordinasinya?
BMKG memiliki koordinasi secara vertikal maupun horizontal.
Jadi kami biasanya secara horizontal berkoordinasi dengan kementerian atau lembaga setingkat menteri ataupun lembaga non departemen yang di tingkat kementerian ya.
Jadi artinya kita melakukan beberapa koordinasi misalkan dengan BNPB, dengan Basarnas.
Kemudian dengan daerah kita melakukan, kita instruksikan bahwa UPT UPT BMKG yang ada di daerah atau provinsi.
Untuk berkoordinasi dengan BPBD daerah, Pemda, dan pemangku kepentingan lainnya.
Dan ini kita lakukan setiap hari.
Sedangkan untuk informasi itu sendiri kita sebarkan melalui informasi jalur-jalur media ya.
Misalkan melalui YouTube, kemudian melalui info BMKG, call center 196, dan beberapa datang langsung ke kantor BMKG juga bisa dilayani.
Intinya kami BMKG.
Berusaha semaksimal mungkin untuk menginformasikan apa yang akan terjadi dari hasil perakiraan cuaca ekstrim.
Dan terkadang kita juga melakukan kunjungan lapangan dengan pejabat Pemda daerah.
Bagaimana antisipasinya apabila dalam satu hari ke depan akan terjadi banjir seperti ini.
Itu yang kita lakukan, Puspa.
Baik, tadi disebutkan oleh Pak Guswanto cara komunikasinya bisa melalui YouTube, ini untuk masyarakat ya, YouTube, kemudian Twitter, Info BMKG dan sebagainya.
Sejauh ini bagaimana efektivitas komunikasi yang dilakukan BMKG kepada masyarakat mengenai laporan cuaca?
Karena kalau kita lihat di Twitter juga ternyata banyak juga nih yang kurang responsif, kurang mitigasi.
Akhirnya ya udah terjadi banjir, mereka nggak punya apa namanya, nggak punya mitigasi menyeluruh terhadap banjir yang mungkin biasa terjadi di daerahnya.
Betul, Puspa. Jadi memang kita di dalam menyikapi berbagai pendapat daripada masyarakat, terutama misalkan netizen.
Kita harus bersabar, artinya bahwa BMKG secara terus-menerus akan terus meningkatkan dan akurasinya dan akan terus untuk menyampaikannya.
Karena untuk merubah mindset itu butuh waktu. Artinya biasanya saya juga menyampaikan kepada teman-teman itu.
Ah, paling kena hujanan Pak, nggak apa-apa, hanya seperti itu. Padahal sebenarnya kita dirubah, artinya bahwa kalau sudah diinformasikan, kemudian dengan tingkat kepercayaan akurasi tinggi.
Artinya, oh bawa payung barangkali ke kantor, seperti itu. Jadi yang diharapkan adalah perubahan mindset.
Dan BMKG berusaha secara terus-menerus menginformasikannya ke seluruh lapisan masyarakat.
Karena pada prinsipnya BMKG apabila diinformasikan dan masyarakat respon dan terjadi, itu bisa menyelamatkan.
Apabila diinformasikan kemudian dinamika atmosfernya tinggi dan tidak terjadi, tidak ada masalah.
Itu prinsip yang kami anut bahwa kami selalu menginformasikan.
Baik, terima kasih banyak Pak Guswanto, Deputi Bidang Meteorologi BMKG atas informasinya.
Dan juga telah bergabung bersama kami di CNN Indonesian Newsroom. Salam sehat.
Salam sehat Puspa, terima kasih. Selamat sore.